Langsung membahas lebih lengkap terkait topik toleransi ini.
Kita sudah terhubung dengan pendiri Inspiration House, Cici Situmorang yang berada di Cirebon, Jawa Barat.
Langsung saja kita sapa. Selamat siang Mbak Cici, apa kabar?
Selamat siang Mbak Sarah dan Mbak satunya lupa.
Mbak Farhanisa di sini.
Nah, kalau tadi kita berbicara mengenai intoleransi, Mbak, di awal sudah juga disebutkan bahwa yang menjadi perhatian saat ini di masyarakat adalah mengenai intoleransi.
Yang ternyata ini masih ada sayang sekali di sekitar kita.
Nah, bisa diceritakan Mbak Cici, bagaimana awal mulanya, pemikirannya seperti apa sehingga akhirnya terbersit ide untuk mencetuskan Inspiration House ini?
Kebetulan saya tuh salah satu yang pernah mengalami diskriminasi, Mbak.
Jadi memang waktu itu saya pernah kuliah di kampus ya, di salah satu kampus kota Cirebon ya.
Sebenarnya kampusnya nggak masalah sih.
Mungkin anak-anak atau mahasiswa lebih tepatnya yang berkuliah di sini kurang sekali pemahaman tentang keberagaman.
Jadi lebih banyak mungkin mayoritas agama yang lebih dominan seperti itu.
Dan juga ada dosen yang mungkin saat itu pemahaman tentang toleransinya juga kurang sih.
Jadi saya sempat satu tahun tidak punya teman, Mbak.
Saya yang berbeda, kebetulan saya satu-satunya Nasrani di kampus saya saat itu.
Tapi saya juga berprestasi.
Namun waktu itu ada kasus yang sedang sangat panas ketika di Jakarta.
Ya mungkin mbak-mbak semuanya sudah tahu dan banyak orang juga sudah tahu dan itu terimpact di lokal sebenarnya.
Jadi yang sebenarnya tidak ada masalah di lingkungannya, mungkin karena papan tentang hoax gitu ya, termakan oleh hoax dan segala macam.
Akhirnya itu kena. Saya 1 tahun mengalami diskriminasi.
Nilai saya sempat kena juga dan saya sempat depresi.
Nggak mau bergaul seperti itu. Seperti itu, Mbak.
Awal mulanya dari situ sih.
Berarti berangkat dari pengalaman pribadi ya, Mbak Cici ya.
Merasakan bagaimana tidak enaknya didiskriminasi di kampus sendiri mungkin ya.
Lalu terkait dengan Inspirational House ini ya Mbak Cici, ini kegiatannya apa aja sih yang diajarkan kepada anak-anak ini?
Banyak banget sih, Mbak.
Karena saya pikir diskriminasi kan bukan soal agama.
banyak banget sih mbak
banyak banget aja ya
Tapi juga soal pendidikan, soal tingkat ekonomi, dan lain-lain.
Nah, saya melakukan kegiatan bersama teman-teman waktu itu.
Kita sudah jalan 6 tahun, ya bersyukur banget sudah 6 tahun.
Kita ada namanya cilik-cilik juru bicara Pancasila.
Kita ada namanya juga kayak seperti apa ya, impian.
Impian, kelas impian, kelas inspirasi yang mengundang ada dokter, TNI dan segala macam seperti itu.
Dan yang paling penting adalah kita mengadakan perjalanan Harmony Kids Trip itu loh, Mbak.
Kita pergi ke rumah-rumah ibadah dan itu sangat rutin.
Serta yang kegiatan yang sempat diliput juga itu adalah cilik-cilik juru bicara Pancasila.
Dan itu jarang banget, belum ada yang buat baru kita di Cirebon kayak cilik-cilik juru bicara Pancasila.
Mengenalkan Pancasila, mengenalkan keberagaman sebagai bahwa Pancasila itu sebagai falsafah negara kita dengan keberagaman yang ada.
Nah, ini kan berarti kegiatannya cukup banyak ya, Mbak Cici.
Ada Harmony Trip dan juga tadi ada juga kegiatan mengenai mengenalkan Pancasila kepada anak-anak.
Metode yang dipakai untuk mengajarkan nilai-nilai toleransi kepada anak-anak ini melalui kegiatan ini itu seperti apa, Mbak?
Kita bikin kelas ya Mbak, kita pilih dari, jadi kan setiap minggu itu kita selalu ada kelas.
Jadi kita ada kelas gratis, kita pilih dari setiap pelajarannya ada.
Kita juga ngajarin, sebenarnya kita ngajarin bahasa Inggris dan juga matematika sih, itu tambahan.
Nah, kelas ini, kelas untuk yang ciri-ciri juru bicara Pancasila.
Ini kita pilih anak-anak terbaik yang memang aktif berbicara pada saat di dalam kelas gitu ya.
Kita pilih dan kita akan bikin programnya gitu.
Baru kita sampaikan nilai nilai Pancasila secara sederhana dengan bahasa anak-anak yang mudah dimengerti dan berulang-ulang.
Jadi kalau nanti mereka angkatan misalnya di 3 bulan pertama mereka sudah ikut, nanti 3 bulan berikutnya lagi angkatan berikutnya.
Nanti kalau sampai setahun kita ulang lagi di tahun berikutnya.
Dengan materi yang menarik.
Tapi masih temanya tentang Pancasila.
Dari sila 1 sampai sila 5.
Dengan cara sangat sederhana.
Kadang juga ada permainannya juga sih, Mbak.
Jadi dibikin fun juga ya untuk anak-anak kecil sendiri ini ya.
Mbak Cici, ini sebenarnya Inspiration House ini tuh berdiri tahun berapa dan pernah nggak sih merasakan adanya penolakan ketika awal-awal membangun ini?
Dari 2015 ya Mbak, kalau saya lihat 2015 sekarang kita sudah mau jalan 6 tahun di tahun ini.
Waktu itu sempat yang saya bilang tadi, dikiranya kegiatan ini karena kita kan ini gratis ya Mbak.
Jadi mungkin dipikirnya ada motivasi apa nih buat kegiatan ini gitu kan.
Apakah ada dari agama tertentu seperti itu.
Kayak seperti saya mungkin agama saya berbeda gitu.
Wah, ini jangan-jangan ada maksud yang lain.
Sempat waktu itu di tempat yang kedua kita buat gitu.
Ada satu anak tuh nggak tahu gitu kalau sebenarnya kita ini kan beragam ya.
Teachernya tuh guru-gurunya ada yang dari agama Kristen, Katolik, dan Muslim.
Untuk saat ini ada tiga agama.
Tapi kita juga sering dikunjungi dari berbagai etnis gitu.
Kayak waktu itu dari teman-teman dari persekutuan teman-teman yang Tionghoa seperti itu datang.
Dari pesantren juga sama seperti itu.
Seperti itu sih, Mbak.
Nah, ini kan berarti ada apa ya, sedikit tantangan begitu ya, berarti dari masyarakat yang melakukan penolakan begitu.
Cara Mbak Cici untuk bisa menanggulanginya seperti apa?
Karena juga tidak waktu yang singkat, 6 tahun begitu, dan pastinya banyak sekali.
Ini seperti apa?
Ada dukungan, Mbak.
Nah, nggak ada dukungan.
Nah, ini juga gimana gitu?
Jadi gimana cara mengatasinya?
Saya cuma punya prinsip ya, Mbak.
Ketika kita melakukan, saya punya prinsip ini.
Dilihat atau tidak dilihat, dihargai atau tidak dihargai, saya akan terus melakukannya dengan cara yang baik dan benar.
Bahwa niat saya baik dan cara saya benar dan tujuan saya tidak ada unsur apa pun.
Tidak ada unsur politik, tidak ada unsur kepentingan apa pun.
Saya hanya ingin menjadi dampak dan anak-anak muda yang ada di Cirebon ingin menjadi dampak buat kotanya.
Bukan hanya sekedar mereka kuliah pulang, kuliah pulang, tapi mereka ingin mengabdi dengan cara sederhana.
Tanpa pemerintah harus lihat gitu.
Kalaupun tidak didukung ya kami tetap jalan.
Sampai sejauh ini 6 tahun, saya waktu itu sebelum bekerja di kantor, Mbak, saya waktu kuliah, saya ngelesin, Mbak.
Saya punya murid 20, saya berjuang.
Uang gaji saya sampai saya mungkin nggak beli baju atau segala macam hanya untuk dana untuk melakukan kegiatan ini.
Sempat pernah bekerja sama dengan pihak-pihak tapi tujuannya tidak tulus gitu.
Maksudnya seperti ada appointment yang menurut saya kalau kita ingin melakukan kebaikan tidak perlu ada appointment gitu.
Mungkin saat ini orang-orang mendengar masa sih gitu ya, tapi itu yang kami alami selama 6 tahun.
Dan saya melakukan pendekatan, Mbak.
Saya berkunjung ke rumah anak-anak.
Kadang saya sedih gitu. Saya.
Kalau mengingat itu saya datang mereka, rumah mereka mungkin tidak sesuai gitu.
Saya tetap datang sampai mereka bilang.
Sampai siapin makanan padahal kondisi ekonomi mereka mungkin sangat terbatas.
Dia bilang, "Ibu nggak usah, saya cuma mau datang."
Saya cuma mau lihat apa yang menjadi kebutuhan, apa yang menjadi masalah.
Kita ada visitasi seperti itu kan.
Dan mereka bilang, enggak Mbak, Mbak udah banyak ngajarin banyak hal sama anak-anak kami.
Dan cuma makanan sederhana.
Ini buat kami adalah satu kegembiraan gitu Mbak mau berkunjung ke rumah kami.
Jadi saya melalui pendekatan.
Saya berkunjung ke rumah-rumah dari ujung ke ujung.
Dan terima kasih sama Tuhan.
Dan mereka percaya melihat selama pergerakan itu berjalan.
Dan sampai hari ini mereka selalu support.
Waktu itu pernah kita mengalami penolakan loh, Mbak.
Yang datang ibu-ibunya.
Siapa yang melarang ada kegiatan di sini gitu.
Kita akan support Mbak Cici.
Karena kegiatan ini positif.
Dan mereka merasa anak mereka secara attitude berubah.
Secara nilai akademik juga berubah.
Dan secara pemahaman juga berubah.
Jadi itu bukan kata saya.
Tapi kata orang tua orang tua mereka.
Seperti itu, Mbak.
Jadi walaupun ada penolakan.
Tapi ternyata didukung ya oleh dengan para orang tua murid.
Karena merasakan ada impact positif.
Setelah anak-anaknya mengikuti Inspiration House ini ya.
Dari mulai masih kuliah sampai akhirnya kerja.
Sampai Mbak Cici tadi bilang akhirnya nggak jadi beli baju gitu ya.
Nah, ini apakah sekarang masih open donation?
Saya sangat bersyukur sekali siapa pun.
Tapi saya lebih senang dikasih barang, Mbak.
Saya lebih senang barang karena kalau uang tuh lumayan jadi tanggung jawab gitu.
Saya tuh orangnya nggak mau terlalu banyak mikir gitu.
Tapi walaupun waktu itu kita dapat donasi, kami juga ngebantu.
Kayak misalnya Mbak di tim teaching kami ini kan masih ada yang kuliah gitu.
Ada yang sempat putus kuliah, kita bantu dari uang yang donasi yang ada.
Tapi kami komunitas Inspiration House lebih senang dikasih barang.
Jadi bisa kami langsung berikan kepada
jadi bisa kami langsung berikan kepada anak anak kita
Beberapa kali juga kami dari Jakarta banyak yang mengirim barang-barang juga.
Sempat juga dari Surabaya dan Bandung.

Apalagi kayak buku, alat tulis gitu, atau peraga belajar. Karena kami mengajar bahasa Inggris juga, Mbak, sama matematika, supaya mereka juga nggak cerdas secara sosial, tapi juga secara cerdas secara intelektual juga. Seperti itu.
Yang diajarkan tidak hanya cerdas secara emosional.
Intelektualnya juga diasah begitu dalam kegiatan yang dilakukan di Inspiration House ini.
Nah, kita kalau berbicara mengenai pengajaran begitu, Mbak Cici.
Ini kalau kita tantangannya pasti ada.
Dan tadi tantangan yang sudah kita bicarakan itu tantangan dari eksternal gitu.
Pihak lingkungan begitu.
Penolakan yang diterima dari Mbak Cici dan juga untuk Inspiration House sendiri.
Kalau tantangan dari mengajarkan toleransi kepada anak-anak itu.
Ini karena topik toleransi ini bukan nilai atau top materi yang mudah begitu untuk diajarkan.
Apalagi dengan konsep.
Meskipun dengan konsep yang gampang begitu diterima untuk anak-anak.
Yang sangat fun gitu.
Ini tantangannya untuk mengajarkan nilai-nilai toleransi terhadap anak-anak.
Ini seperti apa yang selama ini dihadapi?
Banyak ada cerita, Mbak.
Ini nyata banget.
Jadi awal setahun kami berdiri itu, saya tuh bukan tipe orang yang mengatakan identitas agama saya gitu.
Saya bukan orang seperti itu.
Buat saya yang penting adalah impact yang dirasakan orang itu mencerminkan refleksi dari agama yang saya.
Saya ajarkan.
Apa saya anut.
Jadi ada satu anak tiba-tiba datang waktu belajar ngomong kayak gini.
Dia bilang, kenapa Dek?
Karena saya suka interaksi kan.
Kata ibu saya, nggak boleh loh temenan sama orang beda agama.
Wah, saya kaget waktu itu.
Iya, kata ibu nggak boleh.
Nanti kita bisa pindah agama kalau terlalu dekat.
Wow, saya waktu itu apa ya, kayak wah ini tantangan gitu.
Tapi akhirnya saya menjawab.
Ade tahu nggak kakak agamanya apa?
Gitu ya. Itu jelaskan.
Masa sih, Kak?
Saat itu anak itu diam.
Tapi saya tetap seperti biasa.
Nah, akhirnya dengan kegiatan-kegiatan yang kami lakukan ini,
Waktu itu sempat ada teman yang dari etnis Tionghoa.
Mereka tuh rada kayak aneh gitu.
Kok beda gitu ya.
Tapi dengan kegiatan harmoni listrik yang ada,
Akhirnya itu nggak jadi masalah, Mbak.
Jadi yang paling penting adalah perjumpaan.
Dengan mereka yang berbeda.
Itu anak-anak jadi senang.
Jadi nggak bisa kita cuma belajar.
Contohnya kita belajar di PPKM.
Oh, agak Pancasila ada lima.
Agamanya ada 6 di Indonesia.
Hanya sebatas cerita.
Tapi mari pertemukan mereka.
Nah, itu yang menurut saya kuncinya, Mbak.
Jadi tantangannya pasti ada.
Tapi bagaimana caranya kita langsung terjun ke lapangan.
Memperkenalkan mereka dengan perbedaan secara pertemuan.
Atau perjumpaan secara langsung.
Seperti itu, Mbak.
Jadi benar-benar gak textbook ya.
Harus terjun ke lapangan untuk bisa memperkenalkan anak-anak tentang toleransi ini ya Mbak Cici ya.
Lalu Mbak Cici ini kan yang saya baca tadi Mbak Cici ini kan memperkenalkan Pancasila dan juga toleransi kepada anak-anak SD.
Dengan metode seperti ada field trip tadi ya.
Nah, ini kan untuk anak SD, Mbak Cici.
Lalu kalau misalnya untuk anak SMP, SMA,
Mbak Cici ada rencana nggak untuk mengajarkan mereka juga?
Saya terima kasih banget buat CNN dan juga beberapa media, para wartawan.
Terima kasih banget.
Kami ini selama 2 tahun nggak pernah diliput orang, Mbak.
Dilihat atau tidak dilihat, dihargai tidak.
Hari kami tetap jalan.
Masalahnya tidak semua menghargai apa yang kami kerjakan.
Karena waktu itu kami pernah kegiatan ini sampai ada orang tahu gitu.
Saya bilang kita memang ada sampai hari ini.
Diliput di media lokal.
dan kita juga menghargai

dibilang kita memang ada sampai hari ini

Dan nggak pernah.
Komunitas kami itu nggak pernah open recruitment.
Siapa pun boleh hadir dengan motivasi yang benar.
Dengan motivasi yang tulus.
belum lagi saya ada

tapi ini buanda fakultas
Karena jadi membukakan mata kita.
Akan situasi di luar sana.
Yang memang kita tahu ternyata sayang sekali.
Masih ada begitu nilai-nilai intoleransi ini.
Terakhir, Mbak Cici, mungkin apa pesan?
Dan juga harapannya terkait.
Khususnya ya, khususnya terkait situasi intoleransi.
Yang memang kita tahu masih ada di sekitar kita.
Dan juga harapan untuk Inspiration House ini ke depannya nanti.
Sebelumnya saya boleh terima kasih dulu ya, Mbak.
Saya berterima kasih untuk teman-teman saya.
Yang berada di berbagai komunitas di nasional.
Ada komunis nasionalis, Peace Train Indonesia.
Sekolah Ma'arif Institute dan juga KBI dan lain-lainnya.
Terima kasih banyak sudah membawa saya.
Dari orang lokal yang tidak pernah dipandang ini.
Bisa menjadi sesuatu yang terus berkembang.
Nah, dengan kondisi yang ada saat ini di Indonesia,
Saya cuma berdoa dan berharap.
Doa kami semua di Inspiration House.
Tebarkan hal yang baik.
Tuhan memang menciptakan kita berbeda.
Karena Dia menciptakan kita berbeda.
Supaya kita menjadi warna pelangi yang indah untuk saling melengkapi.
Sama seperti tubuh, ada tangan, ada kaki, ada kepala.
Mari kita saling melengkapi.
Supaya Indonesia menjadi bangsa yang seperti dulu.
Dipuja-puja oleh bangsa-bangsa lainnya.
Dan harapan saya untuk Inspiration House.
Saya pengen banget.
Punya sekolahan gitu ya.
Untuk ada nilai-nilai keberagamannya itu disupport gitu.
Siapa tahu saat ini ada pemerintah yang mendengar saya.
Siapa tahu siapa pun juga.
Mau Pak Jokowi mungkin atau siapa pun yang saat ini mendengar.
Kami, Pak, bekerja.
Bukan untuk dibayar, bukan untuk dikenal.
Kami bekerja di Inspiration House Cirebon.
Karena kami cinta akan kota dan negeri kami.
Itu aja, Mbak. Terima kasih.
Harapan dari Mbak Cici ini bisa terwujud tadi.
Untuk bisa mengajarkan anak lebih banyak lagi.
Mengenai toleransi keberagamaan.
Di Indonesia sendiri ya. Mbak Cici.
Situmorang, terima kasih sudah bergabung bersama kami di After 10.
Ya, semoga Sehat terus, Mbak. Sehat-sehat terus, Mbak. Sampai